Terkait viralnya video penurunan baliho Habib Rizieq Shihab oleh anggota TNI yang sempat viral.
Pangdam Jaya Mayor Jenderal TNI Dudung Abdurrahman menyatakan penurunan baliho tersebut atas perintahnya.
Hal tersebut disampaikan Dudung usai pelaksanaan gelar pasukan dalam rangka pengamanan pilkada serentak dan persiapan penanganan banjir.
Menurutnya ada aturan yang harus dipatuhi terkait pemasangan baliho.
Jenderal Bintang 2 ini juga menegaskan akan menindak tegas siapa pun yang mencoba mengganggu persatuan dan kesatuan bangsa. Ada berbaju loreng menurunkan baleho Habib Rizieq. Itu perintah saya. Itu perintah saya. Karena berapa kali Pol PP nurunkan, dinaikkan lagi. Ya, perintah saya itu. Ya kalau masang baleho itu udah jelas ada aturan.
Ada bayar pajaknya, tempatnya juga sudah ditentukan.
Jangan seenaknya sendiri. Ya.
Jangan seenaknya sendiri seakan-akan dia paling benar.
Tidak ada itu. Ya.
Jangan coba-coba pokoknya, jangan coba-coba.
Kalau perlu FPI bubarkan aja itu.
Bubarkan saja itu. Ya.